Sirami anak kamu itu dengan agama.
Ibaratnya Jennifer itu bunga.
Air itu agama.
Pernah kamu ajarin Jennifer ngaji?
Belum pernah, Pak Ustadz.
Pernah kamu ajarin Jennifer sholat?
Belum pernah juga, Pak Ustadz.
Bertahun-tahun jadi bapak.
Tidak pernah ngajar anak sholat dan ngaji.
Iya, Pak Ustadz.
Di sini ketahuan masalahnya.
Kalau misalnya kamu sama Sobri nggak bertindak cepat.
Bisa-bisa kamu keburu dinikahin sama laki-laki itu.
Si Sobri juga bisa-bisa keburu dinikahin sama perempuan lain.
Kalau udah kejadiannya begitu.
Kalian itu bisa menyesal.
Menikah sama orang yang kalian gak cintai.
Tapi kenapa Ci Yoyo teh mau bantuin Dede?
Cece jujur sama kamu ya.
Cucu tuh ngeliat muka kamu.
Sebenarnya Pak Kemet itu.
Mau ngejodohin Sobri sama Entut.
Sementara si Entut juga gak cinta sama Sobri.
Si Entut itu mau nikah sama Sobri.
cuman supaya dia bisa berkah
Dia bisa berangkat ke Korea.
Sementara si Sobri juga gak cinta sama Entut.
Sobri itu cintanya cuma sama kamu deh.
Jadi kalau misalnya emang kamu setuju.
Kamu telepon Cece ya.
Insya Allah Cece pasti akan cari jalan keluar.
Dan Cece bantu ya.
Ya udah kalau gitu deh.
Nanti salam aja buat Maeros kalau Maeros pulang.
Gak usah diantar deh.
Gak apa-apa, Cece sendiri.
Yaudah hati-hati, Cek.
Di mana harus?
Di sini teduh.
Iya, tanahnya subur lagi.
Cin, kita kan cari tanah kuburan.
Bukan mau tanam cabe.
Iya, kalau kita dikubur bertiga di sini.
Dekat dengan anak-anak.
Pasti banyak yang jarah.
Dan tidak akan digusur.
Karena si Bagja teh nggak mau jual tanahnya.
Kamu teh harus cepet-cepet.
Nikahkan Dedeh dengan Bagja.
Supaya kita bertiga ini.
Bisa dikubur di sini, Ros.
Iya, Eros.
Kalau di TPU.
Kita telat bayar sewa.
Kuburan kita digusur.
Ketika Luqman berkata kepada anaknya.
Di waktu ia memberi pelajaran kepadanya.
Janganlah kamu mempersekutukan Allah.
Adalah benar-benar kezaliman yang besar.
Jadi keingetan Sobri.
Kok belum pulang ya dia?
Assalamualaikum Pak Ustadz.
Terima kasih, Pak Ustadz.
Saya mau nanya tuh, Pak Ustadz.
Tanya, tanya yang banyak.
Tanya yang banyak.
Saya pasti bisa menjawabnya.
Kenapa ya Jennifer itu selalu ada masalah di sekolah?
Padahal di rumah Jennifer baik baik aja, Pak Ustadz.
Jennifer itu mirip kamu, Idoi.
Karena dia selalu bersama kamu setiap hari.
Sehingga cara berpikirnya pun seperti kamu.
Salah ya Pak Ustadz?
Memang harus tinggal dengan bapaknya.
Dan harus dididik sama bapaknya.
Emangnya cara berpikir saya gimana tuh, Pak Ustadz?
Cara berpikir kamu teh lurus.
Jadi ketika ada sesuatu yang bengkok.
Kamu teh bingung.
Belum, Pak Ustadz.
Sirami anak kamu itu dengan agama.
Ibaratnya Jennifer itu bunga.
Air itu agama.
Pernah kamu ajarin Jennifer ngaji?
Belum pernah, Pak Ustadz.
Pernah kamu ajarin Jennifer sholat?
Belum pernah juga, Pak Ustadz.
Bapak macam apa kamu ini?
Bertahun-tahun jadi bapak.
Tidak pernah ngajar anak sholat dan ngaji.
Di sini ketahuan masalahnya.
pulang ke rumah

Pulang.
Ajari anak kamu.
Ngaji dan sholat.
Iya Pak Ustadz, iya Pak Ustadz.

Macam apa?
Saya suka di sini aja.
Di bawah pohon nangka.
Saya sukanya di sini.
Di bawah pohon kelapa.
Kalau dekat pohon kelapa.
Nanti kelapa jatuh kena kuburan.
Kalau kamu jam di mana?
Biar kita selalu berdampingan.
Kita mau aja.
Kalau kita bertiga dikubur di sini.
Kan kita dikuburnya sendiri-sendiri.
Belum mati aja sudah pada ribut.
Oma pada ngapain atuh di sini?
Saya udah lama nggak lihat kebun yang subur.
Kalau gitu Bagja permisi dulu.
Gagal. Orangnya nggak jadi beli.
Kok bisa gagal? Kemarin-kemarin mah gak pernah gagal.
Orangnya teh pengen bayar kredit, nyicil gitu ke bank.
Ya biar Neng gak tahu.
Eh, ada juga Neng tuh sering bohongin Akang.
Bohongin istri tuh gak baik, nanti gak berkah.
Neng, kalau Akang bohong, buku tabungannya nggak mungkin Akang taruh di selipan baju.
Kalau rumah tangga kita pengen berkah, istri teh harus percaya sama suami.
Ya suaminya juga.
Harus bisa dipercaya tuh.
Sampai jumpa.